Menghilang, ninggalin aku, ditelepon nggak dijawab, di SMS nggak dibales.
Bukan aku yang ninggalin kamu, tapi kamu yang ninggalin aku.
Kita udah punya rencana mau buka usaha, tapi kamu malah balik lagi ke Saeb sama Junaedi.
Lagi kepikiran.
Kiara. Kakek lagi apa?
Pakai lagi kangen sama Kiara.
Tiara juga kangen sama kakek.
Kapan Kiara nengokin kamu?
Mah, kapan Kiara mau nengok kakek? Ken.
Ma, weekend itu apa?
Weekend itu Sabtu dan Minggu.
Oh, Sabtu Minggu.
Kakek nggak tahu ya?
Udah tahu kan, barusan Kiara yang kasih tahu.
Ya, kakek kalah sama Kiara.
Iya kan cucu kakek kan pinter.
Kakek mau bicara.
Nih, Mah, kakek mau ngomong.
Papi kangen sama Kiara.
Sama adiknya juga.
Udah dulu ya, Pi ya.
Ini Kiara harus siap-siap nih mau les nari.
Ya, jaga dia.
Waalaikumsalam. Pak.
Itu harganya.
2 juta.
HP yang kamu bilang pinter bisa apa aja?
Bapak jangan cuma bisa nanya doang.
Kamu tahu nggak?
2 juta itu banyak.
Bapak aja pakai HP yang belum pinter.
Ini aja bapak belinya second.
Buat kamu sekolah.
Ih, si bapak mah pelit.
Nanti Bapak beliin kamu HP Cina yang baru.
Kamu mau beliin si Neng apa?
Emak dibeliin juga.
Lu tanya si emak mau apa?
Emak mau apa?
Mau soto Bandung?
Tadi Esi tawarin, emak bilang ntar aja.
Ya udah tunggu.
Kalau emak minta HP Cina.
Dia gak bakal ACC.
Tadi si Dik Dik pamit mau pulang.
Tapi lewat belakang pasar.
Coba kamu periksa. Jangan-jangan dia mampir ke tempat Yuyun.
Tadi Dik Dik mampir ke tempat kamu?
Enggak, sombong dia. Kenapa gitu?
Anterin aku nyebrang dulu yuk.
Jadi cuma punya ijazah SMA.
Sekarang aku lagi cari kerja.
Tapi belum dapet.
Ada peluang menjanjikan.
Wah, asik dong kerja di luar negeri.
Tapi harus bayar 5 juta.
Malah disuruh bayar.
Iya, kan buat jasa penyalur tenaga kerja.
Ditelepon nggak dijawab.
Bukan aku yang ninggalin kamu.
Kita udah punya rencana mau buka usaha.
Tapi kamu malah balik lagi ke Saeb sama Junaedi.
Aku lagi kepikiran kamu.
Kamu baik-baik aja kan?
kamu baik baik aja kan

nanti aku telfon lagi
nanti aku telfon lagi
nanti aku telfon lagi
Nanti aku telepon lagi.
Saya belum punya istri.
Saya nggak punya pacar.
Barusan cuma teman biasa.
Kok nerima teleponnya sambil ngejauh dari aku?
Cuman gak enak aja.
Ya udah, kamu pulang dulu ya?
Kapan kita ketemu lagi?
Nggak tahu.
Boleh minta nomor telepon?
Memangnya nanti kamu mau telepon aku?
Terus mau apa?
Nelpon.
Sini, aku simpen nomor aku di HP kamu.

Kata Yuyun, tadi dik dik cuma lewat aja.
Sekarang saya jalan ya.
Berarti dua kali dong.
Saya belum jalan, Kang.
Akang yang jalan dua kali.
Tadi kan Akang baru.
Ngancam kuda saya.
Terus saya barusan lagi mikir.
Kuda saya mau lari ke mana?
Ya udah jalan sekarang.
Harusnya jangan dimakan dulu.
Saya dulu yang jalan.
Udah, nggak usah banyak omong.
Uang yang 2 jutanya belum ada.
Setengahnya dulu juga gak apa-apa.
Tadi sudah ada hampir setengahnya.
Tapi saya tadi kena todong.
Kalau kamu nggak mau bantu, nggak apa-apa.
Kalau kamu nggak bisa bantu, nggak apa-apa deh.
Kalau udah ada cepet kabarin aku ya.
Tadi saya dapat kenalan.
Kalau nggak cantik saya nggak cerita.
Dia ngasih tahu ke saya.
Ada peluang kerja ke Malaysia.
Saya boleh ikut?
Kalau nanti saya sudah sampai di Malaysia.
Saya lagi pusing butuh uang 2 juta buat bantu Resti.
Kamu malah ngomongin mau ke Malaysia.
Saya juga lagi butuh uang.
Kalau mau ke Malaysia harus ada uang 5 juta.
Kamu ke Malaysia mau liburan apa mau kerja?
Buat jasa penyalur tenaga kerja.
Terus kamu dapetin uang segitu dari mana?
Kita satu tim lagi.

Ada laki-laki yang sedang mendekati Kinanti.
Atau sedang mencoba mendekati Kinanti.
Akang cuma mau memastikan.
Tidak cuma mau main-main.
Bentar, aku keluar dulu.
Nah, ini baru jelas.
Ya udah, sampai besok ya.
Ih, apa sih?
Berapa umur anak kita?
Baru 14.